Aku tidak mempunyai perhiasan.
Mau ditolong tidak?
Kalau kau tidak mau memberikannya, maka tidak akan kami tolong.
Baiklah, aku hanya mempunyai cincin ini.
Ini adalah cincin kerajaan Pajajaran.
Ini mahal. Betul.
Kisanak, sekarang kalian cepat tolong aku, Kisanak.
Aku masih terus.
Harus melanjutkan perjalanan di dalam gua ini.

Tadi kau bilang ingin bertemu dengan putramu.
Ayo aku antar.
Sekalian, aku ingin bertemu dengan suamiku.
Dan aku ingin membunuhnya.
Kisanak itu pasti salah paham.
Kisanak, tunggu!
Serahkan pusaka itu.
Aku membutuhkan pusaka ini.
Kalau begitu, akan kurebut dengan paksa.
Syekh, aku khawatir dengan Raden.
Dengan kondisi yang belum pulih.
Apakah dia mampu memiliki tombak itu, Syekh?
Saya juga sangat khawatir, Syekh.
Tapi kita tidak bisa berbuat banyak.
Kecuali kita membantu.